Kau sedang mencari rumput.
Sebentar lagi aku tiba di perbatasan Singasari dan Gelang-Gelang.
Aku tidak bisa menunggu hari terang.
Karena Gusti Arda Raja berpesan.
Surat yang dititipkan kepadaku harus tiba di tangan Gusti Prabu Jaya Katuang malam ini juga.
Aku harus segera mempercepat makan dan melanjutkan perjalanan.
Ada gerangan apa, Gusti? Mengapa Gusti datang ke kedai hamba?
Aku tidak akan membiarkan semua ini, Kamandanu.
Aku bersumpah akan menghancurkan hidupmu.
Ayahanda Prabu.
Ayahanda Prabu adalah seorang raja yang bijaksana.
Tidak semua orang sebijaksana Ayahanda Prabu.
Orang-orang itu adalah orang kepercayaan Ayahanda Prabu.
Orang seperti itu.
Akan membahayakan Ayahanda Prabu suatu saat nanti.
Siapa yang kau maksud, Arda Raja?
Maafkan aku, Ayahanda Prabu, karena telah kelepasan berbicara.
Tidak seharusnya aku mengatakan hal ini.
Mungkin sudah seharusnya aku menerima perlakuan semacam ini, Ayahanda.
Perlakuan apa yang kau terima?
Apa kau merasa mendapatkan perlakuan yang tidak adil?
tidak ayah anda

apa yang kau terima

Ayahanda Prabu yang aku maksud.
Tidak menyukaiku, Ayahanda.
Dia ingin menyingkirkanku dari istana ini.
Berani sekali dia.
Aku akan menegur dia.
Tidak akan tersingkir dari sini.
aku akan menekur dia

Aku sendiri yang akan mewariskan tahta Singosari kepadamu.
Terima kasih, Ayahanda Prabu.
Ayahanda Prabu adalah seorang raja yang sangat bijaksana.
Mengalami puncak kejayaan seperti ini.
Hubungan Ayahanda Prabu dengan Kakang Arda Raja begitu.
Dekat. Aku yakin.
Gunakan kesempatan.
Untuk semakin memojokkan.
Kanda menjelek-jelekanku. Sabarlah.
Redakan amarah kamu.
Dan tenangkan pikiran kamu.
Kelak kebenaran akan terungkap.
Dan orang-orang yang berniat jahat.
Pasti akan menerima akibatnya.
Semua orang akan menuai apa yang mereka tanam.
Terima kasih, Dinda.
Berhasil menangkap Katik itu.
Semoga ada bukti yang bisa didapat.
Kejahatan Kakang Ardaraja.
Ini semua tidak mungkin.
Lelaki yang selama ini.
Dikagumi oleh semua orang.
Ternyata tidak lebih.
Dari manusia bejat.
Batu Nirmala ini.
Sudah tidak ada gunanya bagiku sekarang.
Aku akan hancurkannya.
Ger. Bibi.
Apa yang telah terjadi? Siapa yang melakukan?
Apa yang telah dilakukan?
Silakan Kisanak.
Segera kau pergi bersama Pakati Kendal.
Seakan-akan kau sedang mencari rumput.
Sebentar lagi aku tiba di perbatasan Singasari dan Gelang-Gelang.
Aku tidak bisa menunggu hari terang.
Karena Gusti Arda Raja berpesan.
Surat yang dititipkan kepadaku harus tiba di tangan Gusti Prabu Jaya Katuang malam ini juga.
Aku harus segera mempercepat makan.
Dan melanjutkan perjalanan.
Ada gerangan apa, Gusti?
Mengapa Gusti datang ke kedai hamba?
Cepat sekali mereka tiba di sini.
Kami sedang mengejar seorang telik sandi musuh.
Dan kami sudah mendapatkan petunjuk bahwa telik sandi itu sudah berada di kedai ini.
Dengar kalian semua.
Tidak ada yang bergerak atau meninggalkan tempat ini.
Kalian akan digeledah.
Aku harus segera mencari cara untuk kabur.
Mana kamu?
Kau
Aku
atau akan ada yang celaka
atau akan ada yang celaka
Ilmu pedangnya cukup hebat.
Aku harus berhati-hati.